Maraknya keberadaan financial technology atau fintech yang meresahkan masyarakat membuat otoritas jasa keuangan bertindak tegas.
Oleh OJK, waktu pencatatan fintech diberikan waktu hingga 30 November 2020.
Lewat dari tanggal itu, penyedia fintech akan dicabut izin operasionalnya dan OJK akan meminta Kementerian Komunikasi dan Informasi untuk menutup situs dan menutup akun rekening penyedia fintech.
Lebih dari itu, penyedia fintech akan dibawa ke proses hukum atas pelanggaran undang-undang perbankan.
Sampai Oktober 2018, fintech yang ada di Indonesia dan telah terdaftar di OJK sebanyak 73 perusahaan.
Jumlah ini diyakini akan terus bertambah pada 2019 karena pesatnya teknologi digital membuat masyarakat lebih efektif dan efisien menggunakan fintech.
POJK ini kan kita akhir November ya Pak Trino ya.
Akhir November itu menjadi masa.
Waktu yang kita berikan kepada startup company atau terutama fintech untuk mencatatkan diri di OJK.
Artinya begitu nanti Desember ini sudah tidak mencatatkan diri, artinya ini dianggap ilegal.
Nanti akan ada CDO atau tindak lanjut ataupun penegakan hukum oleh OJK.
Pertama tentunya akan meminta kepada Kominfo untuk menutup rekeningnya.
Kedua, meminta kepada lembaga jasa keuangan, terutama perbankan, untuk juga tidak bisa atau menolak ya pembukaan rekening di bank. Ya.
Lalu yang ketiga tentunya nanti ada penegakan hukum berikutnya ya.